Lanjut ke film Indonesia yang udah banget ya, udah ditunggu-tunggu banget sampai dengan sekarang ya.
Ada Wiro Sableng, dijadwalkan tayang 30 Agustus.
Film garapan Angga Dwimas ini kabarnya menjadi salah satu film tanah air dengan produksi besar yang melibatkan ratusan kru.
Yap, film ini menjadi pertarungan besar. Kenapa?
Karena merupakan kolaborasi rumah produksi tanah air yaitu Lifelike Pictures bersama 20th Century Fox.
Nah, filmnya sendiri bercerita tentang Wiro Sableng, tahu dong ya, pendekar sakti yang diminta oleh sang gurunya Sinto Gendeng untuk memburu Mahesa Birawa, mantan muridnya yang memberontak.
Kabari si Ular agar segera bersiap.
Seorang pengkhianat berbicara tentang kesetiaan.
Salam hormat Tuan Putri. Aku Anggini.
Oke, beberapa waktu lalu saya berkesempatan mewawancarai para pemain Wiro Sableng. Kita simak dalam rangkumannya berikut ini.
Dan untuk sedikit memuaskan rasa penasaran kita semua, Anda khususnya, saya sudah kedatangan para pendekar sakti di studio Showbiz News saat ini.
Sudah ada Sherina, ada Kang Yayan, ada Vino, dan juga ada Faris Alfarizi. Halo semuanya.
Boleh nggak nanti aku nular bisa jadi pencak silat juga nggak?
Ada gurunya. Jadi Sherina mungkin boleh sekalian di apa ya, di refresh gitu ingatan kita semua.
Karakter-karakter apa saja.
Ada di Wiro Sableng ini sekalian Sherina di sini berperan sebagai apa, Kang Yayan juga nanti sebagai apa, Farid juga sebagai apa?
Oke, aku Sherina dan aku berperan sebagai Anggini.
Anggini. Kalau Kang Yayan sebagai?
Saya sebagai Mahesa Birawa.
Mahesa Birawa. Farid sebagai?
Bujang Gila Tapak Sakti.
Oke, kalau yang ini nggak usah ditanya ya, sebagai apa ya.
Apa yang apa Sherina dulu ketika pertama kali ditawarin untuk terlibat.
Dalam syuting atau produksi film Wiro Sableng, ini kan sebenarnya film silat.
Yang mungkin kamu sendiri juga nggak ada bayangan atau mungkin ada background nggak dulu sebagai pemain silat?
Atau Dulu bukan silat, cuman aku memang ada nari, terus udah gitu transisi ke bela diri, tapi bela dirinya wushu.
Dan ketika untuk film Wiro Sableng ini dibiasakan untuk bermain ganda dan bukan hanya untuk refleksnya saja, tapi juga sikap di silatnya.
Dan juga belajar aksi dan reaksinya.
Jadi bagaimana kalau misalnya kena pukulan tuh seperti apa reaksinya.
Atau kena tendangan tuh seperti apa, apa yang sakit gitu. Itu.
Itu belajar gratis juga ya? Untuk
Sih ini sebenarnya ini perguruan nih sebenarnya.
Perguruan pencak silat.
Kalau Faris kayak gimana? Guru silat.
Kebetulan ada basic ikut pencaksilat dari mulai SMP.
Cuman untuk main di film Wiro lagi ya otomatis latihan lagi sama Kang Yayan.
Karena kan kita harus nurutin koreonya.
Bukan bergerak seenaknya sendiri.
Jadi harus kompak.
Jadi basicnya emang udah ada?
Berarti Kang Ayan nggak terlalu banyak kerjaan ya di film ini untuk ngajarin atau gimana, Kang?
Kebetulan kan kawan-kawan yang terlibat di Wiro Sableng ini juga tidak orang yang buta bela diri.
Semua sudah punya basic bela diri gitu kan.
Kebetulan dari PH-nya juga menyediakan waktu yang cukup lama lah, lumayan gitu.
Bulan gitu harus kami cukupkan untuk berlatih.
Dari mulai jam 9 sampai jam 4, bahkan sampai bisa sampai larut malam.
Saat bulan puasa bahkan kita sampai hampir jam 2 ya kita berlatih.
Pak Yayan nggak pernah marah, cuman pressure-nya itu.
Kalau belum dapet belum terus terus terus.
Vin, ini kan film pertama Indonesia yang bekerja sama dengan 20th Century Fox ya.
Produksinya juga luar biasa, artinya skalanya besar gitu. Tapi seberapa besar sih sebenarnya produksinya?
Bisa dibilang ini salah satu film Indonesia yang sangat besar sih ya.
Karena mulai dari persiapannya biasanya nggak selama itu dan.
Wah, kalau mereka riset sendiri udah dari 3 tahun yang lalu ya, risetnya sendiri gitu.
Kang Yayan tuh udah mulai riset tuh dari tahun 2015 pertama kali ketemu gitu.
Jadi semuanya kalau saya lihat ini memang benar-benar dikerjakan dengan detail dan benar-benar oleh kru-kru kelas A gitu di Indonesia gitu.
Dan ketika saya melihat hasilnya gitu, cuplikannya sih, saya belum melihat hasil fullnya.
Ya rugi banget gitu, sayang banget kalau saya nggak ikutan bergabung di sini gitu.
Oke, Faris, berapa lama proses syutingnya?
Proses syutingnya kurang lebih 3 bulan kurang sedikit.
Di mana aja sih ini ya tempatnya pengambilan gambarnya, lokasi di mana? 79 hari.
Ciwidey, Bandung, Gunung Puntang.
Kalau buat Faris sama Kang Yayan punya basic silat.
Kalau buat Sherina sama Vino ada kejadian-kejadian lumayan sepukul dua pukul kena gitu kayak udah biasa.
Juga punya basic silat, silat lidah.
Oh, silatnya. Waduh, kalau itu beda.
Kalau misalnya adegan apa namanya main film action kayaknya kepukul itu udah hal yang biasa sih ya.
Jadi biasanya tuh harus kepukul dulu biar kita bisa ngerasain gitu. Beneran.
Jadi kalau misalnya udah kepukul tuh teman-teman dari tim Korea, nah udah pecat.
Langsung tepuk tangan semuanya.
Kalau Sherina berapa lebam-lebam di badan?
Jadi ada berbagai macam resiko.
Seperti apa namanya injury karena diri sendiri.
Lebih seringnya sih itu sih, karena diri sendiri.
Tapi kadang-kadang ada juga karena apa namanya ya.
Apa, adrenalin dan berbenturan gitu.
Aku pernah waktu itu kena hantam pedang di jari ini.
Pedang apa nih?
Pedang. Pedang.
Nanti kalau di film bisa lihat ada satu melawan pedang yang sangat besar.
Yang dipegang oleh orang yang sangat kuat.
Jadi kayak dang.
Putih tiba-tiba pandangannya.
Banyak juga yang akhirnya tidak sedikit yang membandingkan dengan film-film Hollywood gitu.
Atau mungkin film-film action atau laga yang juga pernah dibuat oleh Indonesia sebelumnya gitu.
Gimana kalian merespons ini sekaligus ini kan ekspektasi orang nih gede banget ya, tinggi banget.
Ya, saya rasa sih memang udah saatnya film Indonesia naik level gitu ya.
Jadi ini memang karya anak bangsa yang benar-benar dilirik oleh luar gitu.
Kalian yang pecinta film-film action, film-film laga.
Ini ada satu hasil karya anak bangsa yang dijamin gak kalah keren.
Dan ini patut dibanggakan oleh kita semua.
Thank you banget.
Sherina, thank you banget.
Sukses untuk
Itu tadi interview saya dengan para pemain, para pendekar sakti dari Wiro Sableng.